Satu keluarga terduga simpatisan ISIS asal Cilincing, Jakarta Utara.
Dideportasi oleh pemerintah Turki.
Setelah diperiksa intensif oleh Polda Bali kemarin,
Keluarga ini dipulangkan ke Cilincing, Jakarta Utara.
Keluarga ini terdiri dari kepala keluarga berinisial TU.
Istrinya NK dan tiga orang anak.
Mereka dideportasi oleh pemerintah Turki.
Atas dugaan keterlibatan dengan organisasi ISIS.
Dari hasil pemeriksaan yang dilakukan oleh tim Densus 88.
BNPT dan juga Polda Bali.
Diketahui keluarga ini sudah berada di Turki selama 3 bulan.
Dan berpindah-pindah tempat tinggal.
Mereka diketahui ingin bergabung dengan ISIS setelah sebelumnya.
Berkomunikasi dengan seseorang saat berada di Istanbul.